Mengakhiri tugasnya selama 3,5 bulan memimpin ibu kota Indonesia.
Pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sony Sumarsono mengapresiasi kerjasama yang baik dari kepolisian dan juga DPRD.
Memimpin Jakarta sejak awal November 2016, Sumarsono yang akrab dipanggil Sony ini mengaku cukup puas dengan dua hasil kerjanya.
Pertama, dua aksi massa pada akhir tahun lalu yang berjalan tertib dan damai.
Yang kedua, Sony merasa bangga bisa mengantarkan APBD 2017 tepat waktu, yakni sebelum masuk ke tahun 2017.
Ia juga mengapresiasi kinerja kepolisian serta kerjasama antara badan eksekutif dan juga legislatif.
Masa tugas Sumarsono berakhir pada 11 Februari mendatang.
Terasa puas ketika seminggu pertama dan saya mensyukuri apresiasi ya terhadap kerjasama Forkopimda yang luar biasa.
Sehingga.
Bulan pertama, bulan kedua, bulan sorry.
Minggu pertama, kedua, ketiga dari sekian aksi, semua berjalan baik.
Yang kedua juga alhamdulillah paling tidak bisa mengantarkan Jakarta dengan APBD on time.
Tepat waktu dan tidak terlambat.
Jadi itu saya kira bagian yang saya juga merasa puas dan semua itu bisa karena kerjasama dengan DPRD yang baik.